Kamu disuruh pulang.
Iya. Ada apa?
Mama saya beli ikan asin peda, mau digoreng, terus dikasih perasan jeruk nipis.
Terus katanya si Mamah mau bikin sambal yang pedasnya bikin saya sehah.
Bisa kontak sama Jesse, nelpon gak diangkat, SMS juga.
Nggak dibales. Mungkin dia lagi sibuk. Sibuk apa? Aku antar ya. Gak usah. Aku pakai angkot aja.
Enggak, aku antar aja.
Kamu dari mana? Pergi lama banget.
Ketemu sama Junaedi.
Waalaikumsalam, Kak Junaedi ya?
Kamu lagi sibuk?
Enggak, biasa aja.
Bisa ketemu nggak? Ada yang mau saya omongin.
Iya, aku udah ketemu Junaidi yang masih muda tapi kelihatannya kayak bapak-bapak.
Tapi aku belum pernah ketemu sama Ubed sama Saeb.
Gak usah, gak perlu, gak penting.
Tapi aku penasaran, soalnya di antara kalian kayaknya saling berhubungan.
terus kita bisa berhubungan
Dan lagi ada persoalan rumit.
Iya, tapi masalahnya masalah yang orang lain nggak boleh tahu.
Emang masalahnya masalah apa?
Kan barusan aku udah bilang, masalahnya yang orang lain gak boleh tahu.
Yaudah, sampai ketemu nanti.
Terima kasih kalian sudah datang.
Kenapa kita di sini?
Karena kantor pusat kita dalam situasi dan kondisi yang tidak aman.
Tidak nyaman dan tidak tentram akibat dari kemungkinan Rosa.
Yang sudah mengetahui tempat kita dan mengenal kita semua akan lapor polisi.
Lea tadi udah ketemu Rosa. Rosa mengaku akan ikut Ubed.
Saya sudah tahu.
Saya sudah memergoki mereka secara langsung dengan mata kepala sendiri.
Dan bukan dengan mata kepala orang lain.
Akan kita hadapi bersama.
Ubed itu dulu anak buah saya, murid saya.
Bahkan saya yang menemukan dia dan bakatnya.
Apa siapa yang bunyi?
pernah ngerti bang
Jangan sampai kamu sudah jadi copet durhaka pula.
Kamu di mana?
Lagi kumpul sama teman-teman.
Gak lagi ada kerjaan?
Enggak, lagi kumpul aja.
Pulang aja atuh.
Mama baru beli ikan asin pedak.
Nanti mama mau kasih peresan jeruk nipis.
Mama juga beli lalapan kesukaan kamu.
Nanti mau bikinin sambal yang pedas.
Sampai kamu sehah.
Kamu disuruh pulang.
Mama saya beli ikan asin peda.
Terus dikasih perasan jeruk nipis.
Lalapnya ada sorawung, tespong, sama poh-pohan.
Terus katanya si Mamah mau bikin sambal yang pedasnya bikin saya sehah.
kakak itu dompet ya

Cuma ada ini.
dan kamu berdua
Saya udah gak punya ibu. Dari kecil meninggal karena sakit.
Bapak pergi setelah ibu nggak ada.
Gak tahu ke mana. Saya dititipin di saudara.
Saya kurang perhatian, pendidikan, kasih sayang.
Saudara saudara saya cuma ngasih makan supaya saya tetap hidup.
Tapi masa bodoh hidupnya mau jadi apa, mau seperti apa.
Saya gak punya ibu seperti si Arman yang mau nerima anak waktu benar.
Tetap nerima anaknya waktu salah. Ingat anaknya.
Nelepon, beliin ikan asin peda sama lalapan kesukaan anaknya.
Bukan cuma bapak sama kakak kamu saja yang malu waktu kamu ditangkap polisi gara gara nyopet.
Terus masuk penjara, Mama juga.
Tapi perasaan malu mama gak seberapa dibanding perasaan sayang mama sama kamu.
Mama lama bawa-bawa kamu dalam perut, antara mati sama hidup waktu kamu lahir.
Ikhlas ridho ngurus kamu dari kamu kecil.
Mama gak minta apa.
Apa? Cuma mau kamu jadi orang baik.

bapak cuma mau kamu jadi orang baik
Saya nggak tahu anak anak saya dididik seperti apa.
Kalau ada uangnya, uangnya bisa kita pakai jajan.
Kan uangnya bukan punya kita.
Nggak boleh tahu.
Kan kita nggak tahu siapa yang punya.
Ini yang punya.
Cukup bapaknya aja yang kacau begini.
Anaknya mah jangan.
Ini dompet siapa?
Ada KTP di dalamnya.
Itu KTP yang punya kali mah.
Gak ada uangnya?
Dompet itu kayaknya jatuh deh, mah.
Yang punya kayaknya nggak tahu deh, mah.
Kakak sama Ade mau ngembaliin dompet itu ke yang punya.
Boleh nggak, Ma?
Ker urang mah gulana saeutik.
Di mana, Teteh?
Biasa pulang kerja.
Mana Randa yang mau dikenalkan ke orang?
Gak jadi, Om.
Nah, teh jadi.
Teman sayanya nggak mau.
Kalau tak apa-apa.
Nggak tahu, Om.
Ya sudahlah.
Saya mau tanya soal Ubed.
Kapan terakhir ketemu Ubed?
Sekitar seminggu yang lalu.
Ubed sekarang kalau saya telepon gak diangkat.
Di SMS gak jawab.
Saya datengin ke rumahnya.
Ibunya bilang kerja.
Tapi ibunya nggak tahu Ubed kerja di mana.
Sejak terakhir ketemu Kak Ubed.
Aku juga gak tahu gimana kabarnya.
Gak ada komunikasi.
Terakhir ketemu sama kamu.